Up, tidur apa?
Tunggu bentar ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Saya tahu ini ada campur tangan Bapak.
Pasti Bapak yang menyuruh Adam untuk datang ke kantor polisi.
Meralat keterangan saya dan membebaskan saya.
Dan bahkan Bapak juga membayar penyewa fiktif itu ya, Pak?
Jadi alibi saya berhasil.
100% Pak.
Dan bukti untuk saya semakin bertambah.
Karena ada Kiki datang dan membantu saya, Pak.
Karena dari saksi Adam, penyewa fiktif dan Kiki.
Akhirnya saya dibebaskan.
Saya tidak pernah menyuruh Kiki untuk datang.
Mas Al yang membantu Randy bebas.
Jadi sebenarnya Randy memang bersalah.
Randy beneran menyerang Mas Nino.
Kenapa Mas Al yang menyuruh Randy melakukan ini semuanya?
Kamu kenapa bohongin aku, Mas?
Kau minta aku agar aku percaya sama kamu.
Ada apa lagi sih, Mas?
terima kasih mas

Kenapa ya?
Serang dong, serang, maju, maju, maju, maju.
Kalah lagi, kalah lagi, kagak menang-menang.
Bete gue jadinya.
Siapa tahu ada berita yang viral.
Michi lama banget sih make upnya.
Ini dia make up.
aku over banget sih

Yang ada aku bisa diledekin sama Angga kalau kayak gini.
Aduh, ini kenapa aku lebay kayak gini sih?
Padahal kan cuma diajak jalan sama Angga.
Ayo dong Michi, what's wrong with you? Biasa aja kali.
Lu make up lama banget sih mau pergi sama gue.
Gue tunggu dari tadi.
Hey, lu make up, tidur apa?
Enggak. Tunggu bentar ya.

Langit dan bumi bersaksi.
Jikalau Kiki hari ini sangat bahagia sekali.
Senang banget, Mas, akhirnya Mas Randy bisa bebas.
Mas Randy tahu nggak?
Kiki tuh semalam gak bisa tidur tahu karena stres gara-gara mikirin Mas Randy.
Kiki mikir nanti makannya gimana, tidurnya.
Kamu udah bantu saya.
Yaudah kalau gitu.
Sekarang saya pesenin kamu taksi ya.
Buat kamu pulang.
Iya Mas, terserah Mas Randy.
Cekakak cekikik begitu?
Tahu lu, kenapa Ki?
cengeng cengeng sama aku
Gitu sih?
Kiki gak akan keramas selama 1 bulan.
Serem kalajengking.
Itu sebulan lu kagak keramas.
Kiki nggak peduli, Mbak Mir.
Ini tuh sangat berarti.
Banget buat Kiki.
Tangannya Mas Randy tuh kayak masih berasa gitu di kepala Kiki.
Pegang kepala Kiki.
Aduh, sampai sekarang aja tuh rasanya anget tangannya tuh kayak.
Itulah alasannya Kiki nggak mau keramas selama 1 bulan.
Emang dasar jorok banget ini ya bocah ya.
Aja deh kalau aku lagi bahagia.
Yang penting kan.
Gue ngeri lo lama-lama stres deh bener.
Demplon masuk yuk.
Aduh, ya ampun.
Aku aneh ya?
Aku salah kostum atau...
Makeup aku ketebelan?
Atau rambut aku yang nggak cocok?
Lo cantik banget.
Lebay deh kamu.
Dan nggak percuma sih.
Walaupun gue udah lumutan nungguin.
Tapi hasilnya seperti ini.
Tau gak sih kayak.
Lo perempuan tercantik yang pernah gue lihat.
Kok nggak kelihatan?
Tangan lo berat, kasihan.
Sini gue bantuin.
Sampai jumpa.